Malah menikahi adiknya.
Dan keluarganya mengizinkan?
Saya juga nggak tahu.
Itu pertimbangannya gimana?
Ke rumah rehabilitasi jiwa.
Namanya Harapan Kasih.
Tolong suruh UB ke ruangan saya ya.
Rafa temen aku.
Katanya tuh Adi di Jakarta, Pak.
Dia tuh jadi asisten.
Dan dia gak punya pacar, Pak.
Apa benar dia kenal dengan Randy?
Center Singapore. Yeah, good morning. Any good news for me?
Pak, mereka dapat.
Untuk operasi weekend ini, Pak.
Akhirnya doa-doa kita selama ini terjawab ya. Iya, Pak.
Ini pasti karena bantuan Pak Irfan.
Kamu harus berterima kasih sama dia, Noh.
Iya, Pak, aku telepon Pak Irfan sekarang.
Ya, sama-sama, Pak. Saya permisi.
Masih gak habis pikir.
Tega banget Mbak Sarah ikut menutupi kesalahan Elsa sehingga Andin yang menerima hukuman.
Oh, bentar ya, Al.
Pak Irfan, maaf apa saya mengganggu waktunya?
Saya cuma mau informasikan.
Aja. Kalau tadi saya.
Baru telepon dari Singapura, katanya mereka sudah dapat donor mata saya.
Dan weekend ini rencananya saya akan dilakukan operasi.
Oh ya? Secepat itu?
Saya senang dengarnya.
Terima kasih banyak. Saya.
Saya nggak tahu gimana caranya berterima kasih.
Kayaknya tanpa bantuan Pak Irfan ini semua nggak akan mungkin terjadi.
Nggak usah dipikirin, Pak Nino. Dengan senang hati saya membantu Anda.
Ya, sukses buat operasinya ya.
Terima kasih banyak, Pak Irfan.
Kamu pasti kenal sama dia.
Nah, Mas Surya waktu itu sempat cerita kalau Nino menikah dengan adiknya Andin.
Dan otomatis dia itu suaminya Elsa.
Nino itu suami pertamanya Andin.
nino suami pertamanya andi
Nino suami pertamanya Andin.
Bene.
nino suami pertamanya andi
nino suami pertamanya andi
Terus gimana Rena bisa berakhir di panti asuhan?
Jadi pada saat itu kan papa lagi kena stroke.
Jadi keluarga tidak sanggup untuk merawat Reina.
Dan pada akhirnya Elsa membawa Rena ke panti asuhan.
Suami kamu waktu itu nggak mau merawatnya?
Waktu itu suami aku pikir kalau Rena itu adalah hasil dari perselingkuhan aku dengan Roy.
Jadi dia membiarkan Elsa untuk menaruh Rena di panti asuhan.
Dan pada akhirnya dia menceraikan aku.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kalau dari ceritanya Andin ya.
Selama Andin terjerat pada kasus pembunuhan itu.
Mantan suaminya justru malah nggak percaya dengan Andin.
Justru Nino malah menikahi adiknya, Elsa.
Dan keluarganya mengizinkan?
Saya juga nggak tahu itu pertimbangannya gimana.
Mantan suami Andin ternyata Pak El Nino Prasetya.
Mah, kamu banyak banget bikin salad buahnya.
Ini buat seluruh penghuni RRJ.
Enggak, ini aku kan sekalian bikin untuk Rena sama Andin.
Salad buah itu bagus sekali untuk ibu hamil, Pa.
Buat anak-anak juga.
Dan aku yakin Rena pasti suka.
Kamu udah perhatian, udah sayang sama Andin.
Justru itu aku nyesel kenapa aku baru ngelakuin ini sekarang ya.
Kenapa nggak dari dulu?
Dulu itu aku terlalu sibuk benci sama Andin.
Sampai akhirnya Elsa ngikutin aku.
Aku sendiri yang menjerumuskan Elsa ke jalan yang salah, Pak.
Udah, kamu sekarang gak usah nyalahin diri kamu sendiri ya.
Yang harus kita pikirkan adalah hari ini untuk masa depan.
Kita harus berusaha menjadi yang terbaik.
Duh, kamu makin besar ya.
Mama udah mulai ngep nih.
Tapi mama seneng deh.
Sebentar lagi kita akan ketemu.
Nanti aku sampai Bandung, aku langsung minta Elsa pakai baju ini kali ya.
Sal mana ya?
Udah jalan belum ya?
Sebentar ya, Om.
Ya Andin, kenapa?
Halo Mas, Mas aku udah siap-siap nih. Kamu di mana? Udah jalan pulang belum?
Saya sejam lagi baru pulang ya.
Ya udah kalau gitu. Kamu hati-hati ya.
Kamu ada rencana mau pergi ya?
Ya udah kalau gitu, Om gak mau ganggu rencana kalian. Pamit dulu ya.
Yaudah saya antarkan ke depan.
Ya, makasih ya buat waktunya.
Apa nanti siang ngajak Mas Randy lunch bareng ya?